Bermain layang-layang mungkin sudah biasa bagi sebagian besar orang di Indonesia.
Namun bagaimana jika layang-layang yang dimainkan berukuran super besar?
Berbeda dengan hari biasa.
Pantai Mertasari Sanur Bali menjadi lautan manusia.
Sedikitnya 20 ribu lebih warga memadati bibir Pantai Mertasari.
Menyaksikan penerbangan layangan super jumbo.
Ya, layang-layang yang diberi nama Nagaraja ini.
Memang berbeda dengan layangan pada umumnya.
Layangan yang pernah masuk rekor muri pada tahun 2016 lalu ini.
Memiliki ukuran bentang sayap hampir 12 meter kali 15,5 meter.
Sedangkan panjang ekornya mencapai 240 meter.
Sehingga total keseluruhan mencapai 250 meter lebih.
Untuk menerbangkan layangan tradisional khas Bali yang disebut janggan ini,
Ratusan orang pun dikerahkan untuk menarik tali tambang.
Selain memikat masyarakat Bali,
Proses menerbangkan layangan berbentuk naga ini.
Juga menyedot perhatian wisatawan asing yang tengah liburan di Bali.
Nagaraja ini satu.
Sudah pernah memecahkan rekor muri sebagai layangan tradisional terbesar.
Dan terpanjang di Indonesia.
Dan bahkan dengan berat 707 kilo.
Itu secara inofisial sudah memecahkan rekor sebagai.
yang terberat di dunia mengalahkan jepang enam ratus sembilan puluh sembilan
699. It was good show. We were not sure.
That it can fly, the big one, and it was even.
A little scary because it's so
Big, but when it fly, it was like magic.
The big tail was moving and this music playing, like perfect, perfect organization and nice.
Show. We had a cool weekend.
Enjoy it so much. That's
Your first time?
First time, yeah, in.
Festival.
Untuk membuat layangan dengan berat mencapai 710 kg ini,
Dibutuhkan biaya sebanyak 120 juta rupiah.
Rencananya Nagaraja akan didaftarkan dalam Guinness World Record.
Sebagai layangan terbesar di dunia.